Umat Muslim di seluruh dunia memiliki cara berbeda dalam menyambut dan merayakan Hari Raya Idul Fitri.
Umat Muslim di Tunisia merayakan Idul Fitri selama 3 hari dengan persiapan selama beberapa hari sebelumnya.
Nah, ini warga negara Indonesia yang berada di Tunisia juga ikut merayakan Idul Fitri yang jatuh pada tanggal 5 Juni 2019.
Sejumlah warga menghabiskan waktu untuk bersilaturahmi dan juga menyantap hidangan Indonesia di Wisma Duta RI di Tunisia.
Dengan berkunjung ke tempat sanak saudara untuk bersilaturahmi, kemudian menyantap makanan khas Lebaran.
Namun ini bedanya kalau kita apa tadi ketupat, rendang, semur, sayur labu gitu ya.
Kalau di sana menunya adalah baklava dan juga kaak, makanan asli Pakistan yang berbentuk roti keras.
Nah, kalau mengutip cnnindonesia.com,
Meskipun mayoritas penduduk Tunisia adalah umat Muslim.
Namun kenyataannya baru sekitar 8 tahun terakhir mereka bisa bebas menunjukkan identitasnya sebagai Muslim.
Sebelumnya, pemerintah Tunisia mengeluarkan dekrit yang melarang hijab dipakai di sekolah ataupun kantor pemerintah.
Bagaimana kemudian suasana Lebaran di Tunisia?
Langsung saja kita sapa ada Duta Besar Republik Indonesia untuk Tunisia, Dr. Ikrar Nusa Bhakti.
Pak Ikral, Assalamualaikum waktu Jakarta, Pak. Selamat malam waktu Jakarta.
Waalaikumsalam, selamat malam Mbak Puspa.
Pak Ikrar, bisa diceritakan kepada kami, dibagikan kepada kami bagaimana sih Pak perayaan Idul Fitri di Wisma Republik Indonesia tadi di Tunis?
Ya, sebetulnya bukan cuma dari tadi pagi saja, tapi dari tadi malam.
Karena tadi malam kami juga mengadakan takbir dan tidak seperti tahun-tahun sebelumnya.
Takbir tadi malam juga sangat meriah karena ada juga ada tarian saman, kemudian juga takbir dengan diiringi oleh beduk dan juga gendang seperti layaknya di kampung-kampung di Indonesia.
Ini mengingatkan saya pada masa-masa kecil dulu di Jakarta atau juga waktu saya masih di Biak di Papua pada saat itu.
Dan juga anak-anak mahasiswa yang berkumpul di Wisma Duta juga sangat banyak ya tadi malam.
Dan tadi pagi lebih banyak lagi karena bercampur antara staf dari KBRI Tunis dengan juga warga negara Indonesia dan juga mahasiswa Indonesia yang sedang belajar di Tunisia.
Pak Ikrar, apa perbedaan tradisi takbiran kita dengan takbiran yang ada di Tunisia?
Yang jelas jangan kaget.
Di negara-negara Timur Tengah ya, termasuk juga Tunisia, itu tidak ada takbir seperti di tanah air.
Jadi apa namanya itu masjid-masjid juga setelah sholat isya juga boleh dikatakan tutup ya.
Sementara kita di tanah air itu benar-benar mengadakan takbir sampai melebihi tengah malam ya.
Bahkan tadi pagi kita sampai jam 2 pagi di Wisma Duta sebelum anak-anak mahasiswa mempersiapkan untuk.
Sholat Idul Fitri. Dan berbeda juga dengan takbir-takbir di Indonesia.
Semalam juga kami merayakan ada yang kemudian menyanyikan lagu-lagu melalui grup Marawis.
Kemudian ada juga tari saman dari Aceh.
Kemudian juga ada yang baru ya, itu grup musik kapela ya.
Yang boleh dikatakan menyanyikan lagu-lagu dengan model apa namanya itu.
Di mana musik itu melalui mulut.
Dan sebagainya lah begitu.
Oke, kalau saya lihat video-video yang diberikan oleh KBRI Tunisia tadi,
Sepertinya kekompakan ini jelas sangat terlihat dari masyarakat Indonesia di sana.
Warga negara Indonesia di sana.
Apa rahasianya, Pak?
Apa yang membuat teman teman di sana begitu klop sehingga merayakannya berbarengan begitu di sana?
Yang jelas kami di sini selalu mengadakan silaturahim ya.
Kita selalu mengadakan pengajian bulanan.
Dan selama musim apa namanya, selama Ramadan kemarin setiap Jumat malam atau Minggu malam itu tergantung waktunya.
Itu setiap minggu kita mengadakan sholat tarawih bersama.
Jadi itu yang menyebabkan makanya warga Indonesia dengan KBRI Tunis itu memang sangat dekat sekali.
Dan yang datang bukan cuma orang-orang yang tinggal di Tunis, di kota Tunis saja.
Tapi juga ada yang jauh sekali dari Kairouan.
Ada juga yang dari.

Ada yang juga dari sus ya.
Pokoknya dari berbagai wilayah yang ada di Tunisia yang jaraknya bisa 100 sampai 250 km dari kota Tunis.
Ada berapa banyak Pak warga negara Indonesia yang tadi ikut sholat Id yang juga merayakan Hari Raya Idul Fitri di KBRI?
Kalau jumlah orang Indonesia yang tadi merayakan Idul Fitri di Wisma Duta.
Itu sebagian besar kira-kira sekitar.
Seratusan orang ya yang hadir.
Tapi karena mereka banyakkan juga tidak sholat id di Wisma Duta.
Tapi ada juga sholat Id di Masjid Raya di Tunis ini.
Ada juga yang masjid di Zaituna, masjid tertua di Tunisia ini juga ada yang sholat di situ.
Dan kemudian setelah selesai sholat Id itu mereka datang ke Wisma Duta.
Dan kemudian makan bersama dengan makanan yang khas Indonesia.
Termasuk juga ada rendang.
Ada opor, ada sayur labu, ada juga sambal pete.
Dan tadi juga kami sangat luar biasa karena duta besar Swiss ya.
Duta besar negara sahabat Swiss ya.
Karena kebetulan istrinya itu juga orang Indonesia.
Jadi beliau berdua juga hadir di Wisma Duta dan merayakan sampai tengah siang hari tadi.
Dan beliau berdua juga sambil menonton apa namanya ada tari, ada.
Ada musik, ada lagu.
Ya, semuanya benar-benar sangat meriah dan beliau sangat happy.
Bahkan sampai terharu mengenang masa masa ketika mereka berdua masih tinggal di Indonesia.
Ya, paling tidak apa namanya, fasilitas layanan yang diberikan oleh KBRI ini cukup sedikit melupakan.
Atau rasa rindu akan makanan Indonesia, akan suasana Lebaran di Indonesia.
Pak Ikrar, terakhir mungkin ada pesan-pesan dari KBRI.
Tunisia kepada masyarakat Indonesia di sini? kebetulan ini Masih ngumpul.
Ayo, ayo sekalian, ini ada beberapa warga Indonesia masih ada di Wisma Duta.
Dan mereka ingin mengucapkan selamat Idul Fitri.
Ayo, KBRI Tunis beserta masyarakat Indonesia di Tunisia mengucapkan.
Terima kasih banyak, Pak Ikrar.
Dari kami CNN Indonesia untuk teman-teman di KBRI Tunisia.